Laga pertama akan mempertemukan juara bertahan Liga 1 musim lalu, Bhayangkara FC.
Dengan kampiun Piala Presiden 2018 Persija Jakarta.
Pertandingan akan diselenggarakan di Stadion Utama Gelora Bung Karno pada sore hari ini.
Dan sudah ada produser lapangan CNN Indonesia, Syarah Mediana di sana.
Syarah, selamat sore.
Syarah, bisa Anda jelaskan bagaimana suasana dan persiapan jelang laga pembuka Liga 1?
Antara Persija versus Bhayangkara FC.
Liga 1 hari ini memang resmi dibuka dengan pertandingan Persija melawan Bhayangkara FC.
Dan suasana di sini bisa dilihat di belakang saya memang sudah cukup lenggang.
Karena memang para supporter sudah dihimbau untuk segera masuk ke dalam gedung.
Dan memang untuk supporter hari ini tampaknya memang masih didominasi oleh supporter Persija.
Tadi sendiri open gate.
Dibuka sejak pukul 3 sore dan memang sedikit-sedikit mereka mulai masuk ke dalam gedung.
Dan untuk tiketnya sendiri disediakan sekitar 63 ribu tiket untuk pertandingan pembuka Liga 1.
Dan tadi juga sepertinya tiketnya ini sendiri di-scan oleh para petugas yang disediakan.
Dan juga nanti tempat duduknya sendiri akan sesuai dengan tiket.
Hal itu tentunya untuk menghindari adanya tiket-tiket liar.
Ataupun penonton-penonton yang masuk tanpa membayar tiket.
Ya, Syarah, sepertinya kalau kita lihat di belakang Anda para supporter sudah mulai berdatangan.
Dan ini bagaimana terkait pengamanan jelang pertandingan pada hari ini?
Ya, pengamanan sendiri tadi saya sempat berbicara dengan Argo Yuwono.
Bahwa dikerahkan sekitar 6.000.
Personil gabungan, yaitu dari Polda Metro Jaya dan juga dibantu oleh pihak TNI begitu.
Dan untuk pengamanannya sendiri ini ada tiga layer.
Di mana para penonton tidak bisa parkir di area gedung.
Sehingga mereka harus parkir di luar dan berjalan beberapa meter ke dalam.
Tapi tentunya diharapkan bahwa semua berjalan.
Tertib begitu. Tadi sendiri Pak Argo menghimbau bahwa ketertiban itu memang harus selalu dijaga.
Dan dipastikan bahwa para supporter tidak membawa senjata.
Tidak membawa mercon ataupun barang-barang yang dapat membahayakan semuanya.
Dan juga tentunya karena GBK ini adalah fasilitas bersama.
Sehingga himbauannya adalah untuk menjaga GBK secara kebersihan maupun ketertiban dan semuanya juga.
Baik, Syara, jam berapa kira-kira laga ini akan dimulai pada sore hari ini?
Dan Anda mendukung siapa? Persija atau Bhayangkara FC?
Ya, liga ini baru akan mulai.
Itu mulainya sendiri adalah pukul 18.
Dan tadi di backstage saya melihat beberapa penari begitu sedang bersiap-siap.
Sepertinya memang acara akan dibuka dengan sebuah acara seremonial begitu.
Dan saya tentunya sebagai orang yang tidak mendukung.
Saya sendiri tidak begitu suka sepak bola.
Tapi ya mungkin Persija saja karena saya memakai baju oranye.
Baik, terima kasih Syarah Mediana yang melaporkan langsung dari Gelora Bung Karno, Jakarta.
Nanti kami akan kembali lagi ke Anda untuk mengupdate siapakah yang menjadi pemenang pada sore hari ini.
Terima kasih, Syarah.